Kemarin aku banyak masalah.
Tapi aku belum bisa cerita banyak sama kamu.
Ya intinya gara-gara itu aku jadi banyak utang.
Termasuk ke kamu.
Kalau hutang yang ke aku nggak usah terlalu kamu pikirin.
Niat aku memang mau bantu kamu.
Bukan tambah bikin susah.
Terima kasih, kamu baik sekali.
Sudah berapa lama kamu turun ke jalan?
Sudah sebulan lebih.
Sejak saya dihajar si Ujang disuruh Kang Jamal.
Kamu mau berhenti?
Kamu masih setia sama Kang Bahar?
Kamu masih mau ikut perintah saya?
Resikonya bisa lebih dari dihajar si Ujang.
Kamu balik lagi ke si Jamal.
Tapi saya sudah dianggap pengkhianat.
Kamu pakai cara licik si Jamal.
Waktu dia datang lagi ke saya.
Padahal niat dia balas dendam.
Dendam dia sama saya.
Dendam dia sama Kang Bahar.
Kamu balik lagi.
Buat balas dendam sama si Ujang.
Balas dendam sama si Jamal.
Jangan ketemu saya lagi kecuali saya minta atau disuruh sama si Jamal.
Kamu pergi sekarang.
Biar aku nggak bisa telepon.
Aku menghindar dari yang nagih utang.
Buat bayar kuliah.
Kan udah aku kasih pinjam 1 juta.

buat bayar kuliah

Sebenarnya sudah nggak bisa bayar kuliah.
Dari semenjak semester kemarin.
Aku banyak masalah.
Tapi aku belum bisa cerita banyak sama kamu.

Itu aku jadi banyak utang, termasuk ke kamu.
Kalau hutang yang ke aku nggak usah terlalu kamu pikirin.
Niat aku memang mau bantu kamu, bukan tambah bikin susah.
Terima kasih, kamu baik sekali.
Ah, biasa aja. Kalau kamu perlu bantuan, jangan ragu-ragu.
Aku perlu uang pinjaman lagi, 2 juta.
Bos. Satu bulan lebih kamu menghilang.
Buat apa sekarang kamu datang?
Saya datang ke sini buat gabung lagi. Sudah minta nasihat dari Muslihat?
Saya nggak nyangka pikiran kamu bisa terbuka.
Gimana? Saya diterima?
Kasih tahu saya kalau kamu saya terima, alasannya apa?
Saya sudah 3 tahun tugas di pasar.
Komar dan anak buahnya kita buang sembunyi-sembunyi.
Satu persatu kita sikat.
Mulai besok, beri cita rasa dalam berpenampilan.
Jangan kacau balau kayak si Komar.
Penyanyi dangdut juga bukan.
Main ular tangga, Bos.
Bos kan udah tahu.
Masa mainnya ular tangga?
Sekali lagi kamu berani ngajak Iwan Tisna main ular tangga.
Saya kembalikan kamu ke profesi awal sebagai penari latar.
Beresin ular tangganya.
Buat apa, Bos?
Biar betah tinggal di rumah.
Kamu selama ini ke mana aja?
Kamu gak perlu tahu.
Aku selama ini kangen sama kamu.
Aku nggak mau tahu.
Aku mau kamu jadi bayang-bayang aku.
Yang selalu mengikuti ke mana pun aku pergi.
Kamu aja yang jadi bayang-bayang aku.
Lupain dulu Dewi.
Saya lagi perlu uang.
Tiap hari juga kita perlu uang.
Perlu uang 2 juta.
Saudara kamu apa Resti yang perlu uang?
Saudara kamu apa Resti?
Saudara kamu apa Resti?
Kamu gak percaya sama saya?
Resti yang perlu uang.
Dia lagi ada masalah.
Kita harus nolong dia.
Saya nggak kenal dia.
Kalau mau nolong, kamu aja.
Kamu kan partner saya.
Partner dalam urusan nyopet.
Partner dalam urusan menolong Resti.
Kamu kan baru kenal sama Resti.
Kenapa jadi harus punya tanggung jawab nolong dia?
Kemarin kamu sudah kasih pinjam 1 juta.
Itu juga belum pulang.
Saya jatuh cinta sama dia.
Kamu tahu kan?
Seorang laki-laki akan melakukan apa saja.
Demi perempuan yang dijatuh cintainya.
Apa itu dijatuh cintainya?
Masa kamu gak ngerti?
Tapi istilah itu aneh kedengerannya.
Selama kamu ngerti.
Biarin aja tuh aneh juga.
Kita jalan sekarang.
Kita kan temen.
Masa kamu gak mau bantu saya?
Kita kan teman.
Kamu mau gak bantu saya?
Ya pasti mau atuh.
Bantu saya cari Dewi.
Bantu saya operasi dulu.
Saya perlu 2 juta.

bantu saya cari dewi

Dulu.
Kalau kamu gak mau bantu.
Saya mau cari Dewi sendiri.
Ini kan udah bener.
kita pulang dulu